Petugas Badan Narkotika Nasional Provinsi Jawa Barat.
Meringkus 5 anggota sindikat pengedar ganja asal Aceh.
Dari tangan pelaku, petugas menyita barang bukti 220 kg ganja kering siap edar.
Bernilai miliaran rupiah.
Petugas Badan Narkotika Nasional Provinsi Jawa Barat.
Meringkus JB, kurir narkoba jenis ganja asal Aceh.
Di kawasan Gunung Sindur, Kabupaten Bogor, Senin siang.
Bersama JB, petugas juga meringkus empat pelaku lainnya.
Di kawasan Sabalenda, Kabupaten Bogor.
Agar tidak diketahui petugas.
Kelima pelaku sengaja menggunakan mobil pick up.
Untuk membawa 220 kg ganja kering ini.
Dari Aceh menuju Bogor, Jawa Barat.
Ratusan kilogram ganja tersebut disimpan di bagian bawah lantai belakang mobil pick up.
Yang didesain menyerupai kompartemen.
Dari hasil pemeriksaan terhadap kelima
Pelaku, diketahui pengiriman dan penjualan ganja kering tersebut.
Dikendalikan oleh BD yang hingga kini masih dalam pengejaran.
Petugas BBNP Jawa Barat.
Memang dia selalu menggunakan roda empat.
Dan dia roda empatnya dia modifikasi.
Nah, sekarang coba lihat nanti, beda yang kemarin.
Kalau kemarin dari atas ini seperti es didorong.
Jadi dia berusaha menggunakan modus operandi yang baru lagi.
Karena dia pelajari juga, hasil tangkapan kita dia pelajari juga.
Hingga kini, petugas masih melakukan pengembangan dan pengejaran.
Terhadap seorang pelaku lainnya yang identitasnya telah diketahui.
Akibat perbuatannya tersebut.
Para pelaku akan dijerat dengan undang-undang anti narkoba.
Dengan ancaman hukuman maksimal 20 tahun penjara.
Freddy Bangun, Bandung.